Papa tunggu di sini aja ya.
Papa tunggu di sini.
Tapi kalau memang Rena nanti butuh bantuan papa.
Rena tinggal teriak ya.
Ternyata repot juga bawa anak ke kantor ya.
Kasih waktu aku untuk jelasin, Sar.
Buka pintu sebentar.
Sar, kasih waktu aku untuk menjelaskan semuanya.
Astagfirullahaladzim.
Dengar dulu. Anda ini laki-laki hidung belang yang hanya memanfaatkan kebaikan hati kakak saya.
Udah, Tama, udah. Kita pergi dari sini.
Saya tidak akan memaafkan Anda.
Jangan sebut nama saya lagi. Saya nggak mau dicap sebagai perempuan perebut suami orang.
Aku yang salah, kamu gak salah, aku yang salah, Sofi.
Sofi, kamu lagi hamil, Sof. Sof, anak-anak kita.
Itu terakhir kali.
Papa ketemu sama mama.
Kamu dan tak.
Sehari setelah itu papa.
Kalau Tama dan mama kamu meninggal.

tama dan mama juga menikah

itu semua presentasi kami buat ruang
Rena, gak sopan. Kenapa kentut? Maaf, Pa.
Rena mau pup.
Sama tante aja ya ke kamar mandinya.
Aku maunya ditemenin papa.
Iya, papa temenin ya.
Saya sedang mencari satpam yang memenuhi syarat.
Diutamakan yang memiliki kemampuan.
Untuk menjaga rumah bos saya.
Kami mempunyai beberapa kandidat.
Mungkin cocok untuk itu, Pak.
Oh baik kalau gitu.
Boleh saya minta CV beberapa kandidatnya?
Biar saya bisa tunjukkan ke bos saya.
Sebentar saya siapkan dulu data-datanya.
Mohon ditunggu sebentar.
Udah makan belum?
Lagi paling. Ini juga belum jam 12 sih, Ma.
Lah, kok nunggu jam 12 sih?
Kalau memang kamu lapar ya makan aja.
Lagian tadi pagi juga kamu makannya dikit.
Nanti sebentar lagi aku cari tempat makan ya.
Gitu dong, Ren.
Itu tetangga Mama, Pak Setio di Surabaya.
Keponakannya lagi cari kerja di Jakarta.
Kamu bisa bantu nggak, Ren?
Ya.
Dia lulusan D3 mesin.
Terus ya Ren.
Anaknya tuh jago bela diri.
Siapa tahu aja bos kamu butuh.
Ini Pak Al lagi cari satpam buat di rumahnya, Ma.
Mama coba kasih tau dia aja.
Kalau dia berminat, suruh ke Jakarta aja, mah.
Biar ikutan seleksi di sini.
Oh gitu, Ren.
Ya udah, makasih ya Ren.
Nanti Mama mau bilang sama Pak Setio.
Kamu jangan lupa makan.
Pa, Papa tunggu di sini aja ya.
Loh kan Rena mau pup, kok papa disuruh tunggu di sini?
Aku bisa sendiri kok, Pa.
Aku kan udah sekolah.
Udah diajarin sama Encoy sama Mama.
Jadi aku bisa sendiri, Pa.
Papa tunggu di sini aja ya.
Oke, Papa tunggu di sini.
Tapi kalau memang Rena nanti butuh bantuan papa.
Rena tinggal teriak ya, panggil papa ya.
Ternyata repot juga bawa anak ke kantor ya.
Apaan sih lo, Kir?
Ah, suka banget berhenti mendadakan sih.
Kira tahu bulat digoreng dadakan.
Tuh, lu lihat, lu lihat tuh.
Bos kita ngapain ya berdiri di sana?
Iya, ngapain dia? Di toilet cewek lagi.
Ngapain itu ya?
Mudah-mudahan Mr. Tan gak marah.
Ya. Sini. Oke. Mukanya dikeringin lagi ya.
Aduh, aduh, aduh, nyemprotnya.
Waktu kunjungannya sudah habis. Nino, ini anak kamu, Nino. Aku gak mau.
Elsa sudah seperti itu.
Tapi hatiku rasanya sudah mati.
Perbuatannya selama ini.
Sama sekali nggak bisa aku maafkan.
Sudah terlalu banyak trik dan manipulasi Elsa selama ini.
Aku bahkan takut.
Takut kalau dia pura pura depresi.
Hanya untuk mendapatkan simpati.
Agar aku tidak meninggalkan Elsa.
Pak Nino? Ya. Ada masalah, Pak? Bapak dari tadi saya lihat diem aja. Nggak ada apa-apa. Syukurlah.
Ya.
Kalau gitu saya bantu.
ada masalah pak
bapak dari tadi saya lihat dim aja
enggak ada apa apa
Sampai jumpa.